Ini bukan Pura Besakih ataupun Pura Tanah Lot yang kerap dikunjungi wisatawan saat berlibur di
Pulau Dewata, Bali. Tapi ini adalah miniatur bangunan pura yang menjadi bagian dari ornamen.
Sebuah aquascape. Aquascape adalah seni mengatur tanaman, batu, karang, kayu, dan berbagai ornamen.
Lainnya di dalam sebuah akuarium. Aquascape dengan diorama pura ini adalah satu dari 30 hasil karya.
Aquascaper yang mengikuti Bali Region Aquascape Contest 2020 di Renon, Denpasar. Ketua Panitia.
Menyebut selama pandemi COVID-19 banyak bermunculan skaper baru, sehingga peserta.
Mendaftar jumlahnya cukup banyak dan rata-rata wajah-wajah baru. Selain untuk mengasah keterampilan.
Para skaper, kontes ini juga bertujuan untuk menjaring konsumen pecinta karya seni ini.
Semenjak ada pandemi, untuk aquascape ada penambahan pemain karena semua pemain-pemain.
Ada di rumah, jadinya mereka pengen nyari sensasi untuk.
Untuk harapannya untuk lomba ini memajukan aquascape yang ada di Bali dan juga untuk memajukan UMKM seperti.
Penjualan dari aquascape itu sendiri. Salah seorang peserta mengaku dari hobi aquascape.
Yang ditekuninya, ia berharap bisa mendapatkan penghasilan tambahan. Perlombaan ini pun menjadi
Ajang promosi baginya. Menguntungkan nggak sih? Ya, jelas banget, jelas banget.
Profesi aquascape itu udah banyak banget toko-toko aquascape yang udah mendunia. Kontes aquascape ini.
Digelar bersama pameran ikan hias yang dilaksanakan selama 2 hari pada 7 hingga 8 November. Nandang.
Astika, Denpasar, Bali.